Kayak maksudnya maybe memang mungkin ada responsibilities that I have to take on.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
My way juga gitu sih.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
Ya, memang punya privilege, tapi kadang-kadang orang kayak gitu jadi akan kehilangan.